Berdampingan begitu untuk tiga jenazah yang menjadi korban jatuhnya pesawat tempur ringan yang kemarin.
DTKS itu kan kadang apa sih disamakan dengan miskin, ya kan?
Dan ini hari sengaja hadir untuk menghadiri upacara kemerdekaan.
Hama merupakan permasalahan klasik yang dialami oleh para petani mangga podang.
Makanya kita ada program hilirisasi itu adalah untuk meningkatkan industrialisasi di sektor hilir.
Pasti pengaruhnya kalau di putaran pertama ini pasti terjadi di kuartal pertama.
Debu, bakteri, hingga kutu.
Tapi ada yang berbeda nggak bila dibandingkan dengan 2 tahun sebelumnya atau tahun-tahun sebelumnya begitu terkait dengan penyelenggaraan ini?
Bersama dengan stakeholder terkait.
Ada yang satu pabrik bisa 110 ribu.
Melainkan karena SUGBK ini sejak jauh-jauh hari juga sudah disiapkan sebagai arena konser band asal Inggris Coldplay.
Ini adalah dalam tanda kutip kampanye yang bagus.
Dalam hatiku dari tahun lalu juga.
Kenapa?
Karena kan kalau melihat jumlah guru, kalau kita berbicara herd community.
Sekaligus memberikan rekomendasi agar produsen mulai mengurangi pemakaian plastik sekali pakai.